Jangan, Om. Jangan.
Irwan, ke mana saja kamu selama ini, ha?
Andre sudah mati.
Dan sebentar lagi lo yang bakal menyusul.
tunggu nanti aku masuk
Tenis.
Ini Bu Yohana.
Ya, Bu Yohana ini kakak kembarnya Bu Tantri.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
Sekarang perlu kamu ketahui, ibu kandung kamu yang sebenarnya adalah Bu Yohana.
Ibu kandung? Aku ibu kandungmu, Nak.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
Akhirnya kau mempertemukan kami. Oh iya, Irwan.
RT. Dari mana ini tadi? Panjang ceritanya, Pak. Kenalkan.
Dulu ini Saskia yang ditawan bersama Anissa. Oh iya. Saskia, Pak. Saya Pak RT. Kalau begitu kita ke kantor polisi, semuanya kita jelaskan di kantor polisi.
Oh, terima kasih, Pak.
Untuk terakhir kali boleh saya bicara dengan Anissa?
Anissa, maafkan Om ya.

Selama Om jalani hukuman ini, Om bisa menjadi orang baik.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
Iya, Om.
terima kasih banyak ya om

Sama-sama, Saskia. Jaga diri baik-baik ya, Nisa. Kamu pasti sudah besar saat Om bebas nanti.
Iya, Om.
Yang menjadi dalang semua ini adalah Wiryo si pengusaha.
Apa?
Tionya sudah mati.
Kalian memang bodoh semuanya.
Ada apa sih, Pak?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
Bu, saya bicara dulu dengan Lucky berdua ya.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

Pak, benar gak apa-apa?
Saya kangen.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
Kami membawa surat perintah penahanan untuk Bapak.
Tidak ada apa-apa, Bu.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
Karena Bapak diduga terlibat dalam kasus pembunuhan sebulan yang lalu yang sedang kami tangani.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
aku menangis suku tak mampu berkata